Selama 2 hari melakukan Rapimnas, Partai Demokrat belum mengumumkan dengan siapa akan berkoalisi.
Termasuk dengan nama yang akan diusung sebagai capres dan cawapres.
Dalam pidato politik kebangsaannya pada hari terakhir Rapimnas, Ketua Umum Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono
Hanya mengatakan bahwa partainya membuka pintu koalisi dan akan mengusung kader utama sebagai capres atau cawapres.
Ketum Demokrat AHY menjelaskan sebagai partai politik, Partai Demokrat punya hak politik.
Untuk membangun koalisi dan mengusung nama Capres-Cawapres.
Menurutnya koalisi dan nama yang diusung harus memenuhi beberapa syarat yang ditetapkan Demokrat.
Seperti perubahan dan perbaikan, punya integritas dan kapasitas, elektabilitas, sinergi, dan saling percaya.
AHY berharap prinsip Demokrat tidak diganggu kekuatan mana pun dan dengan cara apa pun.
Yang dibesarkan dari keluarga sesuai dengan hak politik yang kami miliki.
Demokrat tentu ingin membangun koalisi dengan partai-partai lainnya.
Juga mengusung pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Koalisi dan pasangan capres dan cawapres tentu harus sesuai dengan kriteria dan tema perjuangan politik Demokrat dalam pemilu 2024 nanti.
Yaitu perubahan dan.
Saat ini Demokrat tengah intens membangun komunikasi dengan dua partai.
Yang juga memiliki semangat dan energi perubahan untuk Indonesia yang lebih baik.